Di sekitar perairan mana itu? Perairan Bali. Perairan Bali ya. Perairan Bali. Kapal sudah miring itu tinggal sekitar 5-6 menit langsung jatuh dia ke bawah gitu. Langsung tenggelam, Pak ya. Menggunakan apa, Pak?